Ini banyak banget orang-orang yang sebenarnya belum pernah nyobain steak yang beneran steak gitu.
Jadi tidak hanya di Komisi 2 kita putuskannya.
Kita tinggal di satu rumah yang sama, planetnya namanya Bumi.
Termasuk juga game online, game yang mengandung kekerasan.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Cianjur, Jawa Barat.
Termasuk di daerah-daerah yang memang kepadatan penduduknya di Sumatera tertinggi.